Halo, selamat siang, Anda menyaksikan program Gomudik 2018 bersama saya Aziza Hanum.
Jalur darurat Batang Semarang terpantau padat menyusul belum rampungnya jembatan Kalikuto.
Yang menjadi penghubung wilayah Gringsing dengan Weleri.
Bahkan antrean kendaraan pemudik mencapai 2 km.
Pemandangan berbeda terlihat pada Sabtu siang di ruas jalur darurat Batang Semarang di wilayah Gringsing.
Jika pada hari pertama dibuka, belum terlihat antrian kendaraan yang berarti.
Berbeda pada hari ini, di mana antrean kendaraan pemudik dimulai pada kilometer 409 hingga kilometer
Dan bagaimana kondisi arus mudik di Gringsing? Sudah ada rekan saya Dea Intan Kartika.
Yang sudah siap dengan laporannya.
Dea, selamat sore. Bagaimana?
Wow, macet sekali Dea, bisa Anda gambarkan situasi selengkapnya saat ini di sana, Dea?
Selamat sore Hanum, saat ini saya berada di jalur darurat Batang Semarang.
Tepatnya di wilayah Gringsing, Jawa Tengah.
Di mana di samping saya ini adalah jalur kendaraan pemudik dari arah Jakarta.
Menuju ke arah Jawa Tengah, Semarang maupun Jawa Timur.
Dan memang keadaan ini atau antrian kendaraan ini.
Mengular hingga 2 km ke belakang dan sudah terjadi sejak pagi hari tadi.
Memang jika kita melihat dari kondisi ini dapat dipastikan ada penambahan jumlah kendaraan.
Yang masuk melalui jalur darurat Batang Semarang ini.
Karena ini berbeda sekali Hanum kondisinya jika kita bandingkan pada kemarin ya.
Kemarin tidak begini antriannya, kemarin lancar, tapi hari ini sudah mulai banyak nampaknya pemudik.
Yang memilih untuk menggunakan jalur darurat Batang.
Semarang sepanjang 75 km.
Memang ada sejumlah alasan mengapa kemudian antrian kendaraan ini mengular.
Selain soal penambahan jumlah pemudik yang melalui jalur ini.
Yang pasti adalah soal belum rampungnya pengerjaan jembatan Kalikuto.
Yang tepat berada di belakang saya ini.
Jembatan Kalikuto ini menjembatani dua wilayah, yaitu Gringsing menuju ke Weleri.
Dan hingga saat ini memang belum rampung pengerjaannya.
Ditargetkan akan rampung pada
H-2 Lebaran atau sekitar tanggal 13 Juni 2018.
Namun hingga saat ini kami belum bisa memastikan hal tersebut, itu masih sebatas prediksi.
Selain soal jembatan Kalikuto yang memang belum jadi, Hanum,
Ini membuat para pemudik ini harus keluar dulu di exit Gringsing.
Kemudian mereka menyusuri jalur Pantura sepanjang 500 meter.
Dan inilah yang membuat para pemudik ini harus antri.
Untuk bisa keluar satu-satu melalui exit Gringsing.
Kemudian menjadi satu jalur saja.
Karena ada kontraflow di jarak 500 meter di jalur Pantura.
Sebelum mereka kembali masuk ke dalam tol atau maksud kami jalur darurat Batang Semarang.
Hal-hal yang harus diperhatikan Hanum dan juga pemudik yang akan melalui jalur ini.
Adalah soal kecepatan aman yang disarankan oleh pemerintah adalah 40 km per jam.
Alasannya adalah kita tahu bahwa
Jalur darurat ini belum rampung pengerjaannya sehingga ada sisa-sisa material.
Yang jika para pemudik ini memacu kecepatannya lebih dari 40 km per jam.
Akan membuat debu atau sisa material ini, Hanum, akan naik ke atas.
Sehingga ini bisa membahayakan pemudik.
Dan informasi lain soal jalur darurat ini adalah ada dua rest area.
Yang ada di jalur darurat ini, yaitu di kilometer 418 dan kilometer 400.
Baik, Dea, itu berarti kan masih dalam tahap pengerjaan, Dea.
Apakah juga ada langkah antisipasi lain, apalagi kemacetan ini juga ditambah
Dengan keberadaan alat-alat berat di pembangunan jembatan tersebut.
Langkah antisipasi dari pihak kepolisian apabila para pemudik tidak ingin melewati Kalikuto ini,
Apakah ada jalur lain yang sekiranya bisa dilewati oleh para pemudik?
Ya, rekayasa lalu lintas ini sifatnya situasional, Hanum.
Jika kita melihat dari kondisi sekarang, belum ada rekayasa lalu lintas terbaru.
Yang dilakukan oleh pihak kepolisian, semua kendaraan dari arah Jakarta.
Yang menuju ke arah Jawa Tengah atau Jawa Timur yang melalui jalur darurat ini.
Masih dilewatkan di exit Gringsing, namun kemarin pihak kepolisian sudah melakukan.
Langkah antisipatif jika memang antrean ini dianggap sudah sangat panjang akan ditutup.
Maksud kami akan dibuka nanti adalah di exit Kandeman atau satu gerbang exit lagi.
Sebelum exit Gringsing.
Yang saat ini kita pantau di sini sudah mulai padat, Hanum.
Intan Kartika, terima kasih atas laporan Anda. Selamat kembali bertugas dan ingat, tetap jaga kesehatan.
Dan demikian Gomudik Update pukul 15 waktu Indonesia Barat.
Saya Aziza Hanum, sampai jumpa.